Supaya dia jadi pendamping lu, iya kan?
Sian banget ya anak gue ya. Dapet cewek kayak lo.
Lu kan nggak bisa ngasih keturunan. Iya.
Gak ada ular putih.
Dan kalau kamu sebut-sebut lagi nama ular putih, ular putih, ular putih.
Nanti Oma akan kurung kamu sama-sama.
Dengan putih itu.
Kamu digigit, kamu mau digigit?
Tante, tante apa-apaan sih, Tante?
Tante ngapain sih pakai gitu-gituin Lara?
Rara nggak mau digigit ular putih, Rara takut.
Nggak ada ular putih, Lara. Nggak ada.
Tante, jangan bilang kalau Tante ada hubungannya sama kematian nenek.
Jangan bilang kalau tante ada hubungannya sama kematian nenek.
Tante, jawab dengan jujur, Tante.
Bilang sama aku kalau tante tuh nggak ada hubungannya dengan kematian nenek.
Bukan, bukan tante.
Gak mungkin, Tante.
Lara itu kan masih polos anaknya.
Dia nggak mungkin ngomong sesuatu yang nggak benar, Tante.
Lara tuh kan jujur.
Sekarang Tante bilang, Tante ada hubungannya dengan kematian nenek apa enggak?
Lil, tante itu nggak sengaja, betul nggak sengaja, itu kecelakaan, Lil.
Malah kalau dipikir-pikir lagi, sebetulnya penyebabnya itu adalah kamu.
Enggak, Tante. Tante jangan coba-coba kambing hitamkan aku di sini, Tante.
Pada saat kejadian aja aku nggak ada. Jadi tante jangan sembarangan deh.
Lil, dengar. Kamu ingat waktu kemarin kamu bertengkar sama tante di halaman belakang?
Terus tiba-tiba kamu kan motong kabel putih kan di kolam renang, kamu ingat gak?
Kabel? Tapi itu kan aku nggak.
Ya, itu sebabnya, Lila.
Oh, jadi maksud Lara ular putih itu kabel.
Oh, itu kabel itu. Jadi karena kabel itu,
Tante, jangan bilang Tante sengaja naruh kabel itu di sana, Tante.
Iya. Tapi itu semua kecelakaan. Itu semua kecelakaan. Tante nggak sengaja, sumpah, sumpah. Tante nggak bohong.
Tante itu tadi berantem, bertengkar sama nenek. Saking dahsyatnya pertengkaran.
Nggak sengaja Tante dorong nenek kecebur ke kolam renang. Tante udah berusaha cari pertolongan.
Tante lihat ada tongkat kan dekat kolam renang. Tante lari, Tante ambil, Tante mau balik lagi.
Kaki tante keserimpet kabel itu, tante jatuh, kan kabelnya masuk ke air. Ya akhirnya nyetrum.
Ya Tuhan, ya Tuhan, Tante.
Kayaknya Lara lihat semuanya, Lil. Kalau sampai anak itu ngadu, kita habis. Habis, Lil.
Tante, aduh Tante, kenapa sih? Kenapa sih Tante tuh selalu aja melakukan, ya ampun Tante.
Terus sekarang kayak gimana caranya?
Uyut, kenapa Uyut ninggalin Sita, Uyut? Kenapa Sita sayang sama Uyut?
Kamu berdoa ya sama Allah.
Eyang Uyut tenang di sana.
Tanti belum sempat menebus semua kesalahan-kesalahan.
Mama udah pergi.
Yang cantik mau ke mana?
Maaf Pak, saya lagi buru-buru.
Lu sopan sedikit dong sama calon mertua.
Calon mertua maksudnya?
Gua kan bapaknya si Mirza.
Ya kan? Gue tahu.
Supaya dia jadi pendamping lo.
Sian banget ya anak gue ya.
Dapet cewek kayak lo.
Lu kan nggak bisa ngasih keturunan.
Gua juga bukan mau ngomongin itu.
Gue ke sini mau ngasih lu peringatan.
Tapi lu jangan harap.
Bisa memikat dia.
Lu tipu dia mentah-mentah.
Lu itu kagak ada harganya, tau nggak?
Lu kan nggak bisa ngasih keturunan.
Lu suruh lah si Mirza tanggung jawab sama lu.
Enak aja lu tahu diri dong.
Lu itu ibarat sampah, tau.
Si Mirza itu biar begitu.
Harusnya dapet cewek jauh lebih bagus dari lu.
Ya Allah, aku kok baru sadar sih.
Lara nggak kamu ajak ke pemakaman?
Aman.
aku yang ngajak
aku yang ngajak
aku yang ngajak
Kan masih kecil.
Aku takutnya dia shock dengan keadaan seperti itu.
Takutnya dia buat masalah di sana.
Terus sekarang dia di mana lagi?
Wulan.
lara takut salah
Sedih. Lara takut salah. Lara takut salah.
Takut salah kenapa sayang?
Lara kan gak salah apa-apa.
Gak ada yang mau marahin Lara kok.

Uyut.
Di.
Hah?
kayak yang uyut kenapa
Yang tadi.
Nara pengen ngomong apa?

Kayak Eyang Uyut kenapa?
Tadi Lara mau cerita apa, Ma?
Lo gitu sih?
Udah, Sat. Enggak, Sat, nggak usah dipaksain. Lara kayaknya masih shock ya. Lara masih takut.
Biarin aja dulu dia sendiri.
Ya udah aku siapin buat Alila.